Pemprov DKI Jakarta meluncurkan Kartu Lansia Jakarta atau KLJ bagi lansia di ibu kota Jakarta.
Dengan pemberian uang tunai sebesar Rp600.000 per bulannya.
Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan meyakini kartu ini bisa membantu pengobatan dan kesejahteraan lansia di ibu kota.
Gubernur DKI Jakarta bersama Bank DKI dan Dinas Sosial DKI Jakarta.
Mendistribusikan kartu lansia Jakarta sebanyak 12.141 yang dibagikan serentak di 13 lokasi.
Kartu ini memberikan uang senilai 600 ribu per bulannya dan akan dicairkan setiap tanggal 5.
Penukaran uang tunai dalam kartu ini bisa dilakukan melalui pengambilan uang di mesin ATM.
Atau melalui kantor kelurahan dan kecamatan sesuai dengan tempat tinggal pemegang kartu lansia.
Dengan membawa salinan KTP.
gubernur dki jakarta nisbah swedan mengatakan
kartu lansia jakarta ini bisa dikawal dengan pengobatan dan kesejahteraan lansia di ibu kota jakarta
Ini mampu meningkatkan kesejahteraan lanjut usia dan pengentasan kemiskinan di DKI Jakarta.
Membagikan, kalau peluncurannya sudah membagikan kartu lansia Jakarta tahap pertama untuk tahun 2018.
Total penerima tahun ini adalah 12.141 lansia.
Dan ini dilakukan secara bertahap.
Semuanya tuntas dalam waktu yang cepat.
Lansia ini akan menerima.
Rp600.000 per bulan.
Dan sudah ada produser lapangan CNN Indonesia,
Nur Aspasya di Balai Kota Jakarta.
Selamat siang, Sisi.
Sisi, sejauh ini sebenarnya bagaimana reaksi para lansia?
Ketika mereka mendapatkan bantuan kartu lansia Jakarta ini?
Ya, selamat siang Alfian.
Sejauh ini Pemprov DKI Jakarta
Tadi pagi maksud saya baru saja meluncurkan program Kartu Lansia Jakarta atau KLJ.
Dengan kemudian mengatakan akan memberikan uang tunai senilai Rp600.000.
Yang kemudian diharapkan bisa digunakan untuk membeli obat-obatan.
Ataupun kebutuhan bagi sejumlah lansia yang sudah tidak bekerja.
Tadi Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengatakan bahwa
Tahun ini ada sekitar 12.000 atau 13.000 ya rentangnya.
Sekitar rentangan itu yang akan dibagikan tahun ini kepada para lansia.
Dengan tadi tahap pertamanya.
pemprov dki jakarta nisba sudan mengatakan bahwa
Yang sudah dibagikan di 13 titik lokasi.
Walaupun sebarannya kalau kita lihat Jakarta Selatan dan Jakarta Timur ini.
Yang masih lebih banyak dibagikan kartu KLJ ini.
Sejauh ini reaksi dari masyarakat setempat sendiri.
Merasa bahwa ini merupakan salah satu program dari Pemprov.
Yang bisa menyantuni ataupun membantu kebutuhan mereka.
Tapi kalau kita bandingkan begitu dengan program dari pemerintah sebelumnya.
Memang program ini hampir sama dengan
Kartu Jakarta Lansia atau KJL miliknya Ahok Jarot.
Pada pemerintahan Pemprov tahun lalu.
Begitu, hanya saja memang ada perubahan nama.
Walaupun bentuknya juga jika kita turunkan cukup sama.
Pembagian uang tunai dan diberikan kepada sejumlah lansia yang berusia 60 tahun.
Khususnya bagi sejumlah lansia yang tidak memiliki pekerjaan.
Ataupun tidak memiliki jaminan pensiun.
Baik, kalau kita lihat spesifikasi ataupun uang tunai yang diberikan.
Kendati memang ada perubahan UMR hingga saat ini masih sama.
Saja ada perbedaan nama.
Walaupun demikian dari Pemprov DKI Jakarta.
Anies mengatakan bahwa dia sendiri memiliki target.
Untuk beberapa tahun ke depan angka nominal 600 tersebut akan ditingkatkan.
Namun kemudian peluncuran ini tadi sedikit diberikan himbauan.
Agar para sejumlah lansia yang berada di ibu kota ini.
Untuk melakukan pencairan tidak langsung melalui ATM.
Tapi melalui kantor kelurahan ataupun kecamatan.
Karena berdasarkan infrastruktur takutnya ada beberapa hal yang belum sempurna.
Begitu terkait dengan sarana dan prasarana.
Hingga oleh karena itu mereka meminta melalui kelurahan dan kecamatan.
Dengan membawa salinan fotokopi.
Baik itu KK ataupun dari KTP mereka sendiri.
Hingga saat ini respon masih sejauh ini masih sangat baik.
Alfian, terkait dengan program ini sendiri.
Tapi kemudian perlu kita lihat beberapa bulan ke depan.
Karena ada potensi kendala dalam infrastruktur tersebut.
Pencairan dana 600.000 oleh para lansia di kelurahan-kelurahan setempat.
Ya, Sisi, lalu bagaimana dengan pemantauan terhadap pembagian bantuan KLJ ini?
Terutama tadi Anda menemukan masih akan ditemukan beberapa kendala-kendala.
Ke depan. Lalu bagaimana pemantauan dilakukan oleh Pemprov DKI Jakarta, Sisi?
Ya, Alfian, terkait dengan pemantauan ini sendiri,
Mereka mengatakan akan mengandalkan bantuan dari Dinas Sosial dan juga Bank DKI.
Khususnya untuk infrastruktur mereka meminta.
Tadi Anies di depan masyarakat juga meminta.
Agar Bank DKI terus bekerja sama dan memantau secara langsung infrastruktur yang sudah ada.
Tapi memang karena keterbatasan infrastruktur yang saat ini berupa bank ATM.
Ataupun mobilitas ATM, mobile ATM yang
Bank DKI ini masih sedikit minim sekali di ibu kota.
Oleh karena itu tadi juga ada himbauan untuk mereka sendiri mencairkannya ini.
Melalui kantor kelurahan dan juga kantor kecamatan.
Dengan membawa sejumlah persyaratan karena itu akan jauh lebih mudah.
Tapi targetnya, Alfian, selain memang ada 12.000 yang terdistribusi secara merata tahun ini.
Kepada sejumlah titik di wilayah Jakarta.
Mereka juga menargetkan tahun depan akan diperbanyak lagi ATM ATM.
Yang bisa mengakomodir agar kemudian ada akses kemudahan.
Dari para lansia untuk mencairkan uang 600.000 itu.
Walaupun tetap dianjurkan pencairan ini terkait dengan kelurahan dan kecamatan.
Karena memang ada potongan harga jika memotong secara atau mengambil secara langsung melalui ATM.
Kemudian kalau bisa diperhatikan tadi bagaimana pengawasannya ini.
Akan terbentuk kerjasama dari Pemprov melalui Dinas Sosial dan Bank DKI.
Dan tentunya melibatkan kelurahan dan kecamatan sebagai petugas-petugas lokal.
Yang kemudian akan mengakomodir pencairan dari kartu Lansia Jakarta ini. Alfian.
Baik, terima kasih.
Nur Aspasya langsung dari Balai Kota DKI Jakarta.